Bandara Soekarno-Hatta Minggu hingga Minggu malam masih dipadati ribuan penumpang yang ingin mudik ke kampung halaman.
Rute penerbangan malam hari didominasi tujuan wilayah timur Indonesia dan luar negeri, saudara.
Jumlah penumpang terus mengalami peningkatan di masa angkutan Lebaran 2024.
Hingga saat ini sudah 5.600 pesawat yang mengangkut penumpang ke berbagai tujuan.
Menurut GM ATC JATSC menjelaskan permintaan extra flight selama angkutan mudik Lebaran sebanyak 2.267 pesawat.
Dan yang sudah terrealisasi sebanyak 456 penerbangan.
Kota besar yang menjadi tujuan favorit yakni Surabaya, Denpasar, Medan, Padang, Balikpapan, dan juga Semarang.